sampai jumpa di video selanjutnya
Sama dia sekarang. Kamu curi di mana nih kartu nama ini? Dari sipir penjara, Pak. Kamu nggak usah nipu saya ya. Beneran, Pak. Ah, udah, sana pergi. Pergi! Gimana caranya ya aku ketemu sama Pak Fauzan? Pokoknya aku harus ketemu.
Gimana rasanya hidup dalam kurungan?
Dan kamu masih mau mengganggu kehidupanku.
Ya ampun, ternyata.
Kamu mau bilang aku tidak bersalah?
Ranti, Ranti, gimana caranya? Semua bukti itu mengarah ke kamu.
Baguslah. Berarti kamu akan membusuk di dalam penjara ini.
Dan saya pastikan kamu tidak akan cepat bebas di dalam penjara ini.
Kamu akan jadi sampah di dalam sini.
Satu hal lagi, kamu punya anak perempuan kan?
Aku akan membuat hidupnya menderita.
Kamu ada di dalam sel.
Ranti, Ranti, menangislah, menangislah kamu.
Karena itu memang dunia kamu.
Itu dunia orang-orang Sontoloyo seperti
Ini Bang, makasih ya.

Matiin dulu kali.
Lia bawain biskuit buat ibu.
Ibu kenapa nangis, Bu?
Gawat kalau sampai Ingrid tahu.
Lia itu adalah anakku.
Kamu pulang sekarang ya.
Pulang ya, Lia.
Enggak, enggak.
Dia akan datang sini, dia pengen jengukin ibu.
Lia pengen ketemu sama ibu.
Nih, dia udah bawain ini, Bu.
Cuma mau menjaga keselamatan kamu. Karena selama
Kamu. Bu, Ada apa, Dik?
Kasih tahu saya, Bu.
Gimana caranya supaya ibu saya bisa keluar dari penjara?
Pakai aja pengacara.
Apalagi kalau pengacaranya hebat.
Pasti masalah cepat selesai.
Ibu bisa kasih tahu saya?
Di mana saya harus dapetin pengacara itu?
Emangnya kamu belum tahu ya, Lang?
Soal ibunya Lia.
Ibunya Lia itu masuk penjara, Lang.
Dia dituduh ngerampok.
Lia emang udah nolak mentah-mentah cinta gue.
Dia lagi kesusahan.
Gue harus nolong dia.
Kira-kira pengacara perusahaan kita bisa bantu.
Ibu teman saya nggak?

Akan bantu.
Segera saya akan kabari.
Saya benar-benar butuh bantuan Bapak.
Yaudah, saya sekarang pergi dulu.
Apa yang kalian bicarakan tadi?
Apaan sih kamu?
Eyang, kasihan mereka.
Kamu membantu mereka.
Mengajak pengacara perusahaan kita.
Untuk bantu mereka coba?
Kalau sampai kamu membantu mereka.
Dan tidak menurut.
Eyang tidak pernah akan maafkan kamu lagi.
Di sini nggak boleh sembarangan orang masuk.
Kamu nggak baca apa di depan?
Ini kantor pengacara.
Pak, iya, saya tahu.
Makanya saya datang ke sini, Pak.
Saya lagi cari Pak Fauzan.
Saya lagi butuh pengacara, Pak.
Nih, ada kartu namanya.
Saya boleh ketemu sama dia sekarang?
Dari sipir penjara, Pak.
Kamu nggak usah nipu saya ya.
Udah, sana pergi.
Gimana caranya ya aku ketemu sama Pak Fauzan?
Pokoknya aku harus ketemu.
Ya, tadi kan saya nggak sengaja nabrak.
Kamu tahu nggak?
ini saya cicil ke om ya

ya tapi om jangan marah lagi pak
Marah-marah gitu dong, kan saya udah minta maaf.

Udah salah ngotot lagi tuh anak.
Hancur deh HP gue.
Selamat siang, Pak Fauzan.

aku mau pergi ke rumah
Masya.
Mas.
Rati, Rati.
Kenapa semua bisa terjadi, Ran?
Kenapa bisa sampai begini?
Mas Yos jangan ke sini lagi.
Pergi dari sini.
Makasih ya, Mer, udah mau datang.
Kalau gue sih dipaksa Juan buat ke sini.
Apa pun alasan lu, gue seneng kok lo datang.
Soal gue sama Gilang itu jangan dimasukin hati ya.
Waktu itu Gilang cuma bercanda kok.
Lo jangan marah ya.
Jadi lo anaknya perampok ini ya?
Yang masuk koran ini?
Aduh, tukang somai.
Eh, bapak-bapak, ibu-ibu.
Hati sama anak ini.
Dia ini anaknya perampok.
Jangan-jangan nanti dompet bapak-bapak sama ibu-ibu juga dirampok lagi.
Be, lo keterlaluan.
Lu tuh ngapain sih?
Kalian juga ngapain sih?
Udah anak perampok lagi.
Apalagi lo, Mer.
Lo percaya aja lagi sama dia.
Si Gilang tuh nggak bercanda tahu.
Udah jelas kalau dia tuh bohong.
dia tuh cuma mau nyari
Emang beneran kok.
Si Lia tuh cuman sok lemes-lemes depan si Gilang.
Supaya si Gilang kasihan sama dia.
Eh, jatuh cinta deh sama dia.
Makanya si Gilang tuh kemarin berani nyatain cintanya depan umum.
Karena tuh si Gilang tuh bener-bener cinta sama dia.
Apa kata-kata gue kemarin kurang jelas?
jangan sok tau lu